Diduga mabuk, dua pengendara motor tewas setelah menabrak truk yang tengah berputar arah.
Kerasnya tabrakan membuat proses evakuasi berlangsung lama karena motor terjepit bodi truk.
Beginilah kondisi sepeda motor yang dikendarai Bambang Santoso yang berboncengan dengan Purwanto.
Warga Kecamatan Balong, Ponorogo, setelah menabrak bagian belakang truk di jalur provinsi Desa Madusari, Ponorogo.
Akibat kecelakaan itu, dua pengendara langsung tewas di lokasi dengan luka parah di bagian kepala.
Sementara akibat kerasnya tabrakan, polisi dan warga sempat kesulitan mengevakuasi motor korban karena terjepit bak truk.
Kecelakaan yang terjadi Rabu dini hari itu bermula ketika truk tronton yang dikemudikan Kusmiadi.
Tengah putar balik di sekitar lokasi untuk menurunkan barang dagangan.
Namun saat posisi truk masih melintang, dari arah Pacitan muncul motor dengan kecepatan tinggi yang dikendari oleh kedua korban.
Karena kondisi jalan yang gelap, motor langsung menabrak bagian belakang truk.
Dulu, gitu loh. Nggak tahu saya nunggu dulu, nunggu mau.
Motornya biar lewat gitu loh. Biar lewat kok ada suara Pak brok itu terjadi itu kecelakaan insidennya gitu. Terus dia minta izin mau putar. Terposisi berhenti di sini nunggu kendaraan yang dari selatan mau lewat. Ternyata malah nabrak itu. Posisi yang nabrak gimana, Pak, tadi awalnya? Dia oleng dulu atau gimana? Enggak, langsung brok gitu. Kini jenazah kedua korban.
Berada di kamar jenazah untuk dilakukan.
Kecelakaan disebabkan minimnya.